Sementara itu mengapresiasi jalannya pemilihan kepala daerah serentak 2018 yang berlangsung dengan damai.
Kepala Staf Kantor Kepresidenan Jenderal TNI Purnawirawan Moeldoko berharap pesta demokrasi 2019 tetap berjalan seperti saat ini.
Moeldoko menyampaikan hal itu saat ditemui seusai penutupan acara Asian Agriculture and Food Forum.
Yang turut dihadiri Presiden Republik Indonesia Joko Widodo di kawasan Senayan, Jakarta Pusat.
Ia menyatakan mengapresiasi jalannya pilkada serentak tahun ini yang aman dan damai.
Mantan Panglima TNI tersebut juga berharap pada pemilu Presiden 2019 situasinya tetap aman dan damai. Ya, saya pikir berjalannya pilkada sudah sangat bagus. Kita semuanya mengapresiasi, ya. Masyarakat bersemangat. Ya. Walaupun ada kotak kosong menang, tapi itulah demokrasi. Kita ingin pemilu presiden yang akan datang situasinya seperti
Ini ya silahkan semuanya ramai dalam konteks menuju kepada dinamika yang positif.